Keputusan naiknya tarif angkot antar kota dalam maupun luar provinsi yang beroperasi di Tangerang Selatan pada Selasa mulai diseragamkan.
Ini berdasarkan hasil keputusan bersama antara pihak Organda dengan awak sopir serta pengusaha angkot Tangerang Selatan.
Penyesuaian kenaikan harga sebesar maksimal Rp2.000 untuk tarif jarak dekat maupun jauh kepada penumpang.
Namun penyesuaian dengan menaikkan tarif angkot tidak mutlak dibebankan kepada seluruh penumpang, mengingat perekonomian masyarakat yang belum sepenuhnya pulih. Ya kita sesuaikan aja lah di bawah, di masyarakat istilahnya, tapi itu tidak berpacu ke dengan patokan harga. Kadang-kadang masyarakat juga ada yang kurang mampu gitu kan, itu aja. Itu mah hanya pengesahan dari organisasi.
Sementara itu, Ketua Organda Tangerang Selatan Mahludin menekankan pihaknya meminta kepada sopir maupun pengusaha angkot untuk tidak menaikkan tarif, khususnya bagi penumpang berstatus pelajar.
Insya Allah kami akan mengeluarkan surat edaran sementara sifatnya guna terjadinya cipta kondusif lah, yang mungkin kenaikannya sekitar 1.000 atau 2.000 lah per trayek, dekat maupun jauh, terkecuali siswa, mahasiswa dan siswa ya.
Khawatir, kasihan mereka soalnya, masih pelajar.
Organda Tangerang Selatan juga mengimbau kepada seluruh pengusaha angkot di Tangerang Selatan untuk menyeragamkan tarif angkot dan tidak boleh menaikkan tarif angkot secara sepihak.
Fahru Rozi, Tangerang Selatan, Banten.